Pembicaraan aku dengan Aldebaran.
Kita ke rumah mereka yuk.
Jadi kamu kepikiran Andin?
Pengen ngomong aja sama Andin sebentar.
Kalau kamu mau ke rumah Andin.
Perasaanku gak enak soalnya, yuk.
Aku ambil tas dulu ya.
Jadi kalau bukan Nino.
Apa ada laki-laki lain?
Yang sedang mendekati Andin.
Yang gue nggak tahu.
Kenapa gue gak tenang?
Kenapa gue marah?
Kenapa gue gak rela?
Ada laki-laki yang berusaha.
Mendapatkan perhatiannya Andin.
Selamat pagi, Pak Al.
Saya minta Bapak untuk segera datang ke kantor sekarang.
Karena ada berkas yang harus Bapak tanda tangani.
Approval dari Bapak.
Ditunggu oleh Departemen Finance, Pak.
Saya ke kantor sekarang.
Mas, kamu di mana?
Kamu yang di mana?
Ini aku di jalan, Mas.
Ini aku lagi nunggu.
Aku muncul ke tempat kamu.
Kamu pasti ke rumahnya Mas Nino kan?
Saya ada perlu sama kamu.
saya suruh rendy jemput kamu ya
Ya.
Lokasi kamu sama dia.
Kita ketemu di kantor saya.
Mas, kamu beneran ke tempatnya Mas Nino kan?
Pak Randy tolong jemput saya ya di Jalan Kahuripan.
Saya segera ke sana.
Tolong jemput Andin.
Antar dia ke kantor.
No, kamu tuh dari mana sih tadi Elsa?
Elsa kenapa tadi?
Terus mama tanyain dia nggak mau bilang apa-apa.
Apa jangan-jangan tadi Elsa dengar.
Pembicaraanku dengan Aldebaran.
Noh, kamu ditanya kok.
Bengong, ada apa sih sebenarnya? Kenapa?
Ya, kamu ke kamar, kamu tanyain ada apa.
Mama tuh cemas, sayang.
Kenapa bibir Nino memar begitu?
Apa yang terjadi sebenarnya?
Pasti kamu dengar kan?
Pembicaraan aku dengan Aldebaran?
mereka yang merasakan dia
mereka silahkan ngomong
Banyak laki-laki yang mau sama aku.
Dari dulu aku bertahan buat kamu.
Bahkan sampai aku rela ngelakuin apa pun demi kamu, sayang.
Tapi sekarang balasannya apa?
Kamu masih peduli sama Mbak Andin kan?
Aku selalu belajar untuk mencintai kamu.
Aku gak bisa bohongin hatiku sendiri.
Kalau aku peduli dengan Andin.
Berarti.
Kalau Andin cerai sama Al.
Kamu mau ngejar-ngejar dia lagi gitu?
Mereka akan bercerai.
Dan kamu tenang.
Nino gak menyangka.
Jadi memang benar.
Sebenarnya Nino masih mengharapkan Mbak Andin.
Jangan-jangan Mas Al udah ketemu sama Mas Nino.
Kalau gitu bisa jadi tadi Mas Al berantem lagi sama Mas Nino.
Maaf ya Bu, jadi nunggu lama. Sebentar saya isi bensinnya dulu.
Ya nggak apa-apa, lagi pula saya juga ngelanjut kok.
Saya berhenti di sini aja ya, ada yang jemput juga.
Oh iya, gitu ya udah. Nggak apa-apa, makasih ya Bu, maaf.
Itu mobil Pak Randy.
Makasih ya Pak Randy udah jemput.
Siapa ini?